Salah satu sektor yang dipacu adalah industri elektronik, termasuk upaya pengoptimalan tingkat kandungan dalam negeri pada produk laptop.
Bertempat di kawasan ITDC Nusa Dua, Bali, Menteri Perindustrian Agus Gumiwang Kartasasmita menghadiri peluncuran produk laptop pertama buatan Indonesia pada Kamis 24 Maret lalu.
Ia mengatakan laptop menjadi salah satu produk yang tercatat berkontribusi terhadap tingginya nilai importasi.
Dalam 5 tahun terakhir, rata-rata dari 2017 sampai 2021 nilai importasi mencapai angka 1 miliar dolar Amerika Serikat atau 3 juta unit per tahun.
Bagi pembangunan sumber daya manusia Indonesia yang tangguh dan juga kompeten.